Untuk jenguk anaknya Bella, harusnya kamu ngomong dong sama Cynthia.
Apa tujuannya coba seperti itu?
Bilang dong sama dia kenapa begitu.
Saya aja bingung.
Ih, Cynthia, Cynthia, lagi rencanain apa sih dia sebenarnya?
Kok gak bilang dulu?
Kalau gitu kita berangkat sekarang, kita jemput Afif sama Cynthia.
Gak bisa begitu dong.
Afif, aku pulang dulu ya.
Tante Sylvia pasti khawatir kalau aku belum pulang jam segini.
Kamu di sini aja, nanti aku balik lagi.
Ini sudah saya tuliskan resep obatnya.
Untuk ditebus di apotek.
Iya, terima kasih.
Kasih, Dok.
Bella, biar aku temenin ya.
Gak usah, Afif. Kamu di sini aja jaga Syifa.
Kan takutnya Syifa ada apa-apa, butuh apa ya kan?
Karena salah satu dari orang tuanya Syifa harus jaga.
Aku tebus obat dulu ya.
Ini, Mbak, obatnya semuanya 500.
Aduh Mbak, saya lupa bawa dompet lagi.
Reno, makasih ya. Tadi aku lupa bawa dompet.
It's okay, nggak usah dipikirin.
Oh ya, terima kasih ya, Mbak.
Siva di ruangannya membutuhkan obat itu.
Bella, aku bisa lihat kamu menyembunyikan sesuatu dari aku.
Jelaskan, ada apa dengan kamu dan Cynthia?
Reno, Cynthia bilang dia mau bawa Syifa ke rumah dia.
Dia mau rebut Syifa dari aku.
Dan dia bilang dia akan kasih tahu ke Afif dan keluarganya untuk lupain aku.
Aku gak mau. Aku harus kasih tau Afif soal ini.
Eh Bella, tunggu dulu.
Bella, Cynthia itu sedang bermain-main dengan kamu.
Kamu jangan terlalu khawatir dengan kata-katanya.
Dia hanya ingin menakut-nakutimu.
Dia ingin kamu merasa gugup, gelisah, tidak aman.
Kemudian kamu akan melakukan tindakan-tindakan bodoh.
Itu yang dia tunggu-tunggu.
Kamu percaya dengan Om Arta dan
Aktifkan.
aku percaya mereka
Kamu percaya mereka?
aku percaya mereka
aku percaya mereka
aku percaya mereka
aku percaya mereka
Makan.
aku percaya mereka
Kalau kamu percaya dengan mereka.
Jangan mau terbawa oleh permainan Cynthia.
Aku merasa Syifa itu dijauhkan dari aku, Mas.
Aku ngerasa Bella itu seolah-olah ingin.
Aku sekarang sudah gak dianggap, Ma.
Aku minta kamu untuk sabar.
Aku yakin Bella gak bermaksud kayak gitu.
Tapi Bella sudah mengingkari janjinya, Mas.
Dulu dia bilang kalau aku yang akan menjadi orang tuanya Syifa, Mas.
Dan lihat sekarang.
Dia malah mendekatkan Afif ke Syifa.
Aku gak bisa, Mas.
aku takut kalau alvif akan jadi shifa mas
Akan merebut Syifa, Mas.
Nur, Nur, aku.
Aku ngerti kecemasan kamu.
Tapi untuk saat ini kita harus sabar.
Aku yakin Bella pasti akan dapatin janjinya.
Syifa akan tetap menjadi anak kita.
Aku yakin itu.
Mungkin sekarang kondisi yang membuat Bella terkesan.
Ingin menguasai Syifa sepenuhnya.
Karena dia panik.
Dan kalau kondisi sudah membaik.
Sudah kembali normal.
Aku yakin semuanya akan baik-baik aja.
Tapi aku takut, Mas.
Aku takut kehilangan Syifa, Mas.
Aku gak mau kehilangan Syifa.
Sekarang yang terpenting adalah kita berdoa kepada Allah.
Yaudah, sekarang kita sholat ya.
Kita berdoa untuk Syifa.
Kok rusak sih rambutnya?
Ini kurang.
Bisa sih? Nyebelin banget.
Kok bisa kebuka? Gak mungkin.
Banget kalau aku lupa.
Ngunci mobil.

Jangan belok, lurus aja.
Kamu kok bisa ada di mobil aku sih?
Gimana caranya kamu bisa masuk ke mobil aku?
Tadi kunci mobil aku rusak itu gara-gara kamu.
Kamu kok bisa nemuin aku di sini?
Apa pun yang ada di dunia ini.
Bisa ketahuan lewat sosial media.
Jadi kamu gak bisa sembunyi dari aku.
Alah, dasar stalker.
Kamu ternyata udah nikah kan?
Dan suami kamu orang kaya.
Kamu udah pindah dari Bali?
Ya, semenjak mama kamu dan Om Rafiq membawa kamu pergi dari Bali.
Dan semua ini.
Ini karena nggak ada kamu.
Dan akhirnya aku pergi ke Perth. Dan di sanalah aku mengetahui kalau kamu ternyata sudah menikah dengan seorang anak konglomerat. Dan ternyata semua orang di negeri ini mengetahui siapa keluarga itu. Jadi nggak susah bagi aku untuk mengetahui di mana alamat rumah suami kamu.
Dan tadi aku melihat kamu pergi sama suami kamu.
Ya udah aku ikutin.
Kamu pergi ke rumah sakit dan kamu pergi ke ruang rawat.
Aku punya satu pertanyaan buat kamu.
Kalau suami kamu sebelumnya sudah memiliki seorang istri dan anak.
Dan kamu menjadi istri kedua.
Udahlah, ceritanya panjang.
Kapan-kapan kita hangout bareng yuk.
Jadi kamu biarkan Cynthia pergi sama Afif ke rumah sakit.
Untuk nemuin Bella dan anaknya.
Itu bukan saya yang nyuruh.
Nyuruh Afif untuk jenguk anaknya Bella.
Ngomong dong sama Cynthia, apa tujuannya coba seperti itu?
Bilang dong sama dia kenapa begitu.
Saya aja bingung.
Cynthia? Lagi rencanain apa sih dia sebenarnya?
Kok gak bilang dulu?
Kalau gitu kita berangkat sekarang.
Kita jemput Afif sama Cynthia.
Apa lagi? Gak bisa begitu dong.
Di sana ada siapa?
Ada suami saya.
Kalau kita datang yang ada rame deh.
Saya dengan Mas Arta itu sering banget ribut.
Tunggu sampai anaknya Bella sehat.
Lalu semuanya akan kita selesaikan.
Saya akan menyelesaikannya masalah ini.
Cynthia itu anak bikin was-was banget sih.
Mana tadi ditelepon handphonenya gak aktif.
Sekarang dia pakai ikut lagi ke rumah sakit segala.
Sok jadi istri kedua yang baik.
Anak memang harus dikasih tahu.
Biar dia nggak salah langkah.
Nyonya sama Bu Laura.